Kemarin. Medali perak dari cabang olahraga e-sports disumbangkan Henry Kuntarto dari nomor Hearthstone.
Di mana Henry yang memakai ID nama Joffrey gagal mengalahkan atlet Hong Kong Lo Seking yang akhirnya meraih medali emas.
Di Asian Games 2018, cabang olahraga e-sports sudah menyumbangkan satu emas bagi Indonesia.
Meski begitu, tambahan medali dari cabang olahraga ini belum akan ditambahkan ke dalam klasemen.
Sementara dari tinju, tambahan medali perunggu datang dari petinju wanita Huswatun Hasanah.
Kuswatun ini kalah di babak semifinal nomor 60 kg putri di tangan petinju Thailand Sudaporn Sisonde.
Meskipun hanya menyumbangkan medali perunggu, namun prestasi Huswatun cukup istimewa.
Ini menjadi pertama kalinya Indonesia meraih medali dari tinju putri.